Warga Sengkotek, Kelurahan Harapan Baru, Samarinda mengeluarkan seluruh barang milik Juhanda.
Tersangka penyerangan Gereja Oikumene Samarinda dari dalam Masjid Al-Mujahidin.
Demi memutus rantai teror, warga juga mengganti nama masjid tempat Juhanda beraktivitas menjadi Masjid Al-Islah.
Sejumlah barang milik Juhanda dikeluarkan dari dalam Masjid Al-Mujahidin.
Di antaranya sebuah almari, barang-barang lain yang dikumpulkan di depan masjid.
Antara lain buku-buku agama dan tempat tidur.
Di masjid ini Juhanda tinggal selama setahun terakhir.
Diduga di masjid ini pula, Juhanda merencanakan penyerangan di Gereja Oikumene yang berjarak 200 meter dari masjid pada akhir pekan lalu.
Serangan ini melukai 4 balita, seorang di antaranya meninggal dunia karena luka bakar parah.
Selain membersihkan masjid, warga juga mengganti nama masjid dari Al-Mujahidin menjadi Al-Islah.
Pengertian adalah kedamaian. Jadi supaya kita ini ke depan sudah tidak ada.

Jadi mudah-mudahan dengan namanya Al-Islah sesuai dengan apa yang kita padahal tetap akan damai.